Vonis baru saja dibacakan Ketua Majelis Hakim Pramoho di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dhani dinyatakan terbukti melakukan ujaran kebencian melalui 3 cuitan di akun Twitternya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.